Iya, ngebantuin warung.
Ranti mau ke mana?
Kebetulan saya mau belanja, mau beli roti.
Aduh Bang, jangan deh, saya cuma perlu satu kok.
Ah, alhamdulillah. Berkat uang ganti rugi itu,
Aku bisa jadi setoran banyak.
Jadi kan lumayan.
Susah tau. Buka apa?
Ya. Oh, gampang.
Mendingan buat gue ke salon.
Biar gue dapat laki-laki lebih keren daripada lo.
Gua gambar lagi.
Bener.
Lagi ya. Pergi lah, Gua gambar nih.
Kurang ajar ya lama-lama ya.
Gua gambarin juga lu kayak malu.
Apa lo? Pergi.
Lu. Iya, emang dia anak gue. Apa lu?
Dua-duanya gue gambar nih.
Eh, ambil nih duit. Sana lo pergi lo.
Ngap. Mabuk dasar.
Kenapa sih lo pakai ke sini segala? Hah?
Kenapa lo nggak pergi aja?
Lo kan jadi kena pukul. Duit gue.
Masuk sana rumah lo.
Lo masuk rumah sana aja sana.
Pergilah, bikin susah gue aja.
Ayu udah mulai ngajarin les privat.
Ini uangnya buat ibu.
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
Gue.
aku emang kecewa banget
Aku.
aku emang kecewa banget
Aku.
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
aku emang kecewa banget
Aku
100.
Sekarang baca ini semua jadi satu.
Jadinya bacanya apa?
Nah, sekarang catatannya udah pada selesai belum?
Kalau yang belum, tolong diselesain.
Yang udah bisa belajar sendiri.
Kakak mau istirahat dulu ya.
Loh, itu kan tukang somai yang tadi.
Lucu juga tuh cewek.
Jadi kalau mau ambil, ayo deh, ambil aja ya.

lo tuh ngapain sih menggabungin gue
Gue tuh paling alergi tau gak sama namanya cewek.
Lu pergi deh.
Dih, alergi sama cewek aneh banget sih.
Mas aja kali belum mandi, makanya gatel-gatel.
Lagian siang-siang tidur.
Saya mau makan gratis tuh, mau nggak?
Kalau nggak mau ya udah.
Iya, ngebantuin warung.
Ranti mau ke mana?
Kebetulan saya mau belanja, mau beli roti buat anak saya, Bang.
Ah, ada rotinya.
Jangan deh, saya cuma perlu satu kok buat anak saya.
Berkat uang ganti rugi itu, aku bisa jadi setoran banyak.
Jadi kan lumayan dapat duitnya dari engkong.
Sudah tahu suami orang, masih saja digodain. Pergi kamu.
Ibu.
Ya ampun, Ibu.
Ibu, ibu kenapa, Bu?
Nggak kenapa-napa kan? Enggak apa-apa, Ibu. Enggak kenapa-napa, nak. Eh, Pak.
nggak nggak apa apa ibu nggak ada apa apa nak

jagain ibu kamu
Kamu tuh perempuan nggak benar, tahu?
Ibu saya tuh bukan perempuan yang nggak benar.
Alah, di sini sudah tahu semua.
Pekerjaan ibu kamu itu kerja di bar, mana ada perempuan yang benar.
Asal mau tahu ya.
Ibu saya itu cuma jadi pelayan, bukan yang lain.
Alah, itu kan ngakunya.
Kalau memang benar, mana bapak kamu?
Sampai sekarang nggak pernah kelihatan.
Dasar perempuan murahan.
Anak juga anak haram.
Hati-hati ya, saya bukan orang haram.
Bapak saya udah meninggal, tau.
Haram! Kamu anak
Ngapain ke sana sih, Bu?
Ibu udah tahu pemilik sana tuh nggak suka sama ibu.
Iya, ibu kan cuma pengen beliin kamu roti.
Kamu kan pasti capek udah seharian jualan somai.
Lia tuh nggak capek, Bu.
Lia tuh pengen ngumpulin duit yang banyak supaya ibu tuh bisa keluar dari bar itu.
Papa, kalau itu ngajarnya oke banget. Tapi itu kan namanya bohongin papa kamu.
Dosanya gue yang tanggung. Sana pulang, pulang, sana.